Momen Hari Raya Idul Fitri selalu dimanfaatkan oleh sejumlah pusat perbelanjaan untuk menarik pengunjung.
Tak ayal perang diskon pun bermunculan.
Sebagai strategi pemasaran, diskon atau potongan harga diberikan besar-besaran dan serentak.
Menjelang Lebaran, masyarakat umumnya menghabiskan sebagian besar uangnya untuk berbelanja pakaian, sepatu, dan pernak-pernik sandang lainnya.
Bagi pengelola pusat perbelanjaan, hal ini sangat menguntungkan.
Di Mall di Bandung Indah Plaza ini sendiri kita ada kenaikan pengunjung mulai dari awal Juni, awal puasa, kita ada kenaikan sampai dengan hari ini kita udah ada kenaikan sekitar 2% dibandingkan dengan tahun lalu. Lonjakan pengunjung kita perkirakan akan terjadi 3 kali lipat di malam late night shopping. Jadi biasanya misalnya seperti weekend biasa, di late night shopping ini akan terjadi 3 kali lipat pengunjung ke Trans Studio Mall Bandung.
Di sisi lain, masyarakat harus jeli menyikapi fenomena perang diskon antar pusat perbelanjaan.
Ya pasti menguntungkan kalau banyak diskon kayak gini ya.
Apalagi kalau misalnya mau season Lebaran kayak gini kan orang-orang pasti nyarinya yang diskon-diskon ya.
Sesuai kebutuhan aja sih, kalau misalnya sebelum dari rumah harus di mindset dulu apa aja yang mau dibeli. Jadi.
Nanti pada saat banyak diskon, balik lagi kebutuhannya apa.
Ada yang tahu, ada yang enggak.
Tapi sih sebetulnya ya kalau menurut bisnis mah ini udah dinaikin dulu kayaknya gitu ya.
Dinaikin dulu, jadi sama aja sih harganya.
Perang diskon tentu hal yang menggiurkan.
Mendekati Lebaran ini biasanya pusat perbelanjaan selalu menggelar pesta diskon.
Tiap minggunya.
Anda sebagai konsumen tentu harus bisa bersikap bijak dan menyiasati bagaimana mengelola keuangan.
Artabima Aditya, Bandung.